Presiden Joko Widodo kembali menyinggung pembangunan jalan tol di era pemerintahannya.
Yang dikritik sebagian orang dengan mengatakan.
Kami tidak makan jalan tol.
Hal ini disampaikan Jokowi saat menghadiri peringatan HUT ke-73 HMI.
Dan syukuran penetapan Lafran Pane sebagai pahlawan nasional.
Yang berlangsung di kediaman Akbar Tanjung.
Kami tidak makan jalan tol.
Yang suruh makan jalan tol siapa?